Senyum bahagia mewarnai pengucapan sumpah anggota Dewan Gubernur terpilih Sugeng dan Rosmaya Hadi.
Terhitung mulai Januari 2017 ini, mereka akan bertugas sebagai Deputi Gubernur Bank Indonesia hingga 5 tahun mendatang.
Menggantikan Ronald Waas dan Hendar yang telah berakhir masa tugasnya pada Desember 2016.
Sugeng dan Rosmaya Hadi mengucapkan sumpah di hadapan Ketua Mahkamah Agung Profesor Dr. Muhammad Hatta Ali.
Di Gedung MA pada Jumat 6 Desember 2017 yang juga dihadiri Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardojo.
GBI menjelaskan kedua Deputi Gubernur BI tersebut memiliki tugas dan tanggung jawab masing-masing.
Deputi Gubernur Sugeng itu akan bertanggung jawab untuk penanganan bidang-bidang sistem pembayaran dan juga peredaran uang rupiah.
Sedangkan untuk Rosmaya Hadi ini akan bertanggung jawab untuk keuangan dan supervisi kantor-kantor Bank Indonesia di seluruh Indonesia.
Pertama adalah tentu di bidang sistem pembayaran ya, kita bersama-sama nih.
Tidak saja anggota Dewan Gubernur yang membidangi sistem pembayaran, tapi semuanya adalah bagaimana kita meningkatkan kedaulatan rupiah.
Mendorong penguatan payment gateway ya, sehingga masyarakat ke depan dalam menggunakan pembayaran non tunai itu.
Dengan menggunakan kartu cukup, katakanlah dengan kartu yang lebih simpel.
Satu kartu katakanlah nanti bisa digunakan untuk bermacam-macam.
Rosmaya Hadi sebelumnya adalah Kepala Kantor Perwakilan Bank Indonesia.
Wilayah Jawa Barat. Ia juga pernah menjabat Direktur Departemen Kebijakan dan Pengawasan Sistem Pembayaran.
Direktur Departemen Internal Keuangan, dan Kepala Bagian Penyelesaian Transaksi Rupiah.
Sedangkan Sugeng sebelumnya adalah staf ahli gubernur dalam pengelolaan BI Institute.
Sugeng yang lahir di Purworejo ini pernah menjabat sebagai Direktur Eksekutif Departemen Kebijakan Ekonomi dan Moneter.